Ada yang menarik dari sidang perintangan penyidikan KPK pada Kamis 5 April di Tipikor.
JPU dan terdakwa Fredrich saling meremehkan kemampuan tata bahasa yang baik di pengadilan.
Hal ini terjadi sewaktu Fredrich menanyakan prosedur Setya Novanto tidak melewati IGD, lalu JPU melakukan interupsi.
Ada undang-undang kesehatan. Ya, yang saudara tahu sesuai SOP atau praktek yang sudah pernah.
Pasien. Selama saya pengalaman saya, IGD tidak pernah menolak pasien, Pak.
Selama tidak tahu, tapi kan sekarang saksi sendiri mengatakan IGD tidak mau terima pasien kan?
Saya tidak, bukan saya.
Diulang lagi pertanyaan supaya enak jawabnya. Gimana jadi yang
Pertanyaan saya, mohon izin yang mulia.
Saksi ini kan sebagai perawat yang sudah cukup jam terbangnya, bukan kemarin sore.
Saksi tahu IGD itu kan tidak boleh menolak pasien.
Saya bahasa Indonesia lebih bagus dari situ. Pendidikan saya lebih tinggi dari situ, ngerti nggak?
Cukup itu bidang keberatannya sama Yang Mulia, bukan sama saya.
Berarti kamu berhadapan sama saya mau pribadi.
Sudah, sudah. Lanjutkan pertanyaannya, sudah.
Jangan begitu, Pak, dia selalu mencari gara-gara sama saya, Pak.
Ya, terdakwa jangan pakai situ lagi, pakai saksi atau saudara saksi.
Dokter lain gitu?
Betul. Atau ditolong oleh pada lain.
Ini sesuai dengan praktek saja juga jangan berpendapat.
Kalau soal, karena yang saya tahu Pak, kita IGD itu tidak pernah menolak pasien, jadi saya tidak bisa menjawab.
Yang ngambil saya sendiri. Karena orang KPK foto saya foto dia.
Ya sudah, tanggalnya sudah. Tanggalnya sudah.
Itu semuanya saya buktikan satu-satu.
Ya, sudah, tanggalnya sudah.
Kemudian mengenai diajukannya saat ini kita terima, nanti akan ditangkap.
Yang kepalanya, jidatnya.
Adalah wartawan, Pak.
Di tanggal 19 November waktu beliau digiring oleh KPK.
SCM ke KPI.
Ke KPK. Ya, begini. Ini fotonya, Begini ya.
Tanggal 19 ketika Pak Setya Novanto dibawa oleh petugas KPK ke KPK dari RSCM.
Coba dilihat sebelah kiri jidatnya, itu bengkaknya masih gede banget.
Iya.
Kan gitu kan, Pak?
Kami membuktikan ini sudah 4 hari setelah peristiwa dari rumah RSCM.